Dan untuk menganalisa mengapa kemudian serangan ini terjadi secara terus-menerus serta berulang,
Sudah bersama kami pengamat dan analis isu Timur Tengah Universitas Indonesia Yon Mahmudi.
Selamat malam, Pak Yon, apa kabar?
Selamat malam, baik, terima kasih.
Baik, Pak Yon, langsung saja, kenapa kemudian serangan ini terus-menerus berulang?
Dan apakah ini kemudian menjadi semacam sinyal begitu gagalnya dari upaya mereda ketegangan?
Mengingat Israel Palestina ini sempat bertemu di Mesir Maret lalu, Pak.
Ya, saya kira upaya untuk menjalankan perdamaian memang mendapatkan tantangan yang sangat berat ya.
Beberapa berita terakhir ini kan bagaimana ada upaya-upaya provokasi ya dari Israel.
Seperti pernyataan dari salah satu menteri di Israel yang mengatakan bahwa Palestina tidak ada. Kemudian juga berbagai kebijakan dan juga upaya-upaya yang dilakukan untuk ya melakukan represi intimidasi ya, terhadap rakyat Palestina yang ada di daerah pendudukan. Dan yang terakhir kemarin kan juga penyerangan ke masjid. Nah, nampaknya upaya-upaya itu saya lihat sebagai suatu tindakan provokasi agar mendapat
kemudian juga berbagai apa kebijakan dan upaya upaya yang dilakukan untuk melakukan
Kepada Netanyahu waktu dipimpin oleh Yair Lapid itu kan di dalam pidato di Dewan Keamanan menunjukkan niat untuk kemudian bisa melakukan rekonsiliasi.
Karena mereka sudah capek dengan berbagai macam aksi-aksi yang mengganggu ya hubungan mereka dengan Palestina dan hubungan Israel dan Palestina itu.
Tapi kan pemerintahan ini tidak bertahan lama.
Kemudian digantikan oleh Netanyahu yang kita tahu bahwa track recordnya memang cenderung represif dan menjadikan Palestina sebagai musuh daripada dibanding untuk membawa kepada semacam rekonsiliasi untuk membawa pada perdamaian yang lebih permanen.
Baik, baik, oke. Saya kembali coba ke bulan September 2022, PM Israel kala itu menyatakan di sidang PBB membuka ruang rekonsiliasi bagi kedua belah pihak.
Tapi kemudian pada akhir tahun berubah kembali pada Netanyahu yang kita tahu track recordnya cukup panjang bagaimana kemudian mengagresi Palestina.
Apakah menurut Anda artinya harapan soal rekonsiliasi menjadi semacam lip service terus menerus untuk setiap PN yang menjabat begitu, Pak Yun?
Ya, selama kemudian pemerintahannya tidak berubah ya, kelompok-kelompok garis keras religius ultranasionalis di Israel.
Yang berkuasa, maka kecenderungan untuk melakukan rekonsiliasi akan tertutup.
Karena kan mereka berbasiskan kepada keyakinan ideologi ya, bahwa yang itu dikatakan bahwa Palestina itu tidak ada, Israel itu adalah sebagai negara besar yang menguasai semua wilayah pendudukan saat ini.
Padahal PBB sendiri kan menyatakan bahwa wilayah yang sekarang menjadi seperti wilayah Jerusalem, wilayah tepi barat dan Gaza itu kan daerah pendudukan yang tidak boleh.
Sebenarnya diubah, tetapi kan realitasnya bahwa perubahan kebijakan-kebijakan yang kemudian semakin menganeksasi, menguasai wilayah itu kan terus-menerus terjadi.
Dan tidak ada tindakan yang serius seperti ini kan, seperti ada privilege nih, ada semacam keistimewaan bagi Israel untuk melakukan apa saja.
Sementara dunia internasional tidak bisa melakukan tindakan yang lebih keras dan tegas kepada Israel.
Baik, Pak Yon, oke.
Ini menarik, kemudian Anda sudah menyebutkan bagaimana reaksi dunia internasional terbagi dua yang rasanya sebagian pihak mengatakan ini juga double standard.
Kalau kita mengacu pada apa yang terjadi kemudian Rusia Ukraina, China Taiwan begitu.
Bagaimana akhirnya kita bisa berharap rekonsiliasi ini bisa terbentuk, namun kedua kutub atau dukungan dari mancanegara, dari dunia luar ini masih sama-sama kuat atau bahkan dominan lebih kuat membela Israel begitu?
Ya, memang dominasinya bahwa biar bagaimana.
Pun Israel selalu dibela oleh Amerika dan beberapa negara Uni Eropa.
Tapi kan tentu ada juga ya beberapa negara yang lain, terutama yang berbasis kepada negara-negara yang anti terhadap imperialisme, ya, seperti China, Rusia, dan negara Asia ya, yang cenderung bahwa persoalan pendudukan ini tidak bisa dibiarkan terus-menerus terjadi dan tidak bisa kemudian selalu ada kebijakan untuk melindungi.
Walaupun kemudian itu bisa dialihkan masalahnya dengan adanya serangan roket dari Gaza ya ke Israel dan Israel melakukan serangan balasan.
Dan itu balasannya kan lebih besar dan dampaknya sangat mematikan ya.
Baik, baik. Oke, saya ingin terakhir begitu menarik ini ke ranah yang lebih domestik di kita.
Bagaimana kemudian peran Indonesia agar tepat sasaran, tidak hanya mengeluarkan statement soal keprihatinan mendukung Palestina.
Dan apa kemudian dampak yang akan mungkin bisa dirasakan Indonesia?
Ya, saya selalu menyarankan ya agar Indonesia terlibat lebih dalam lagi.
Dalam perencanaan maupun juga aksi yang tidak hanya sebatas kepada statement.
Itu nanti kan bisa ditunjukkan ya, kalau perlu ada utusan khusus untuk Palestina yang bisa memantau.
Setiap saat perkembangan-perkembangan yang ada dan bagaimana peta perdamaian itu bisa dijalankan.
Yang bisa dilakukan dengan bernegosiasi lobby dengan negara-negara besar yang lain.
Untuk memastikan bahwa arah two state solution itu bisa dijalankan begitu ya.
Sehingga tidak menunggu pada peristiwa ataupun juga hal-hal yang hanya pada akhirnya menunjukkan pada sikap yang cenderung reaktif ya untuk memberikan statement.
Perencanaan lebih dalam lagi tentang menjadikan apakah Palestina akan menjadi prioritas utama untuk bisa diselesaikan menuju perdamaian ke depan.
Nah, ini saya kira penting dan harus ada langkah yang serius.
Apakah perlu ada semacam special envoy untuk Palestina agar kemudian hal-hal yang berkaitan dengan Palestina dan yang lainnya itu bisa kemudian diawasi, dipantau, dan juga bisa dipertanggungjawabkan kepada publik.
Indonesia secara umum. Saya kira begitu ya.
Oke, artinya terakhir terakhir Pak.
Kalau begitu, bagaimana kemudian menurut Anda potensi kekuatan Indonesia di tengah daya tawar Indonesia dengan pihak-pihak terkait atau para pendukung dari kedua belah pihak, yaitu Israel dan juga Palestina?
Saya kira kita memiliki posisi yang penting sebagai negara yang representasi umat Islam terbesar di dunia, yang anti terhadap penjajahan.
Maka hal ini tentu akan menjadi perhatian dunia.
Israel sendiri kan.
Berkali-kali menginginkan adanya normalisasi Israel dengan Indonesia.
Tapi kan ini bukan suatu hal yang penting untuk dibicarakan.
Yang paling menjadi prioritas adalah bagaimana kemudian Palestina bisa menjadi negara yang berdaulat.
Kemudian antara Israel dan Palestina bisa hidup berdampingan, koeksisten untuk membangun perdamaian ke depan.
Saya kira begitu ya yang harus juga kita prioritaskan.
Harapannya tentu serangan segera mereda dan resolusi kedua.
Belah pihak segera tercapai.
Ini baik dukungan dari semua pihak termasuk Indonesia.
Terima kasih atas waktu Anda Pak Yon Mahmudi, pengamat dan analis isu Timur Tengah Universitas Indonesia telah bergabung sama kami.
Selamat malam, sehat selalu Pak Yon.